Diajak ngobrol malah diem.
Gue nanya serius.
Lo tuh siapa sih?
Aduh, gak usah kepo deh lo.
Banyakan nanya tau gak?
Jangan-jangan lo kayak orang jahat.
Lo nuduh gue orang jahat.
Eh, yang ada gue curiga sama lo.
Jangan-jangan lu yang orang jahat.
Papa saya ini mau cerai gara-gara tante kan, Tante?
Dan sekarang mama saya mau nikah sama Om Lemos.
Itu semua ulah tante kan?
Jahat banget ya.
Mau cerai gara-gara tante kan, Tante?
Dan sekarang mama saya mau nikah sama Om Lemos.
Itu semua ulah tante kan?
Jahat banget ya.

Kumat lagi ya?
Sampai kamu halu kayak begitu.
Orang tua kamu yang bercerai.

Jadi kamu yang salahin tante?
Lagian bagus juga lah kalau misalnya mama kamu bentar lagi nikah sama Om Lemos.
Itu artinya kamu sama Dewa bisa jadi saudara nih kan?
Kamu tahu apa yang bisa aku lakuin kan? Tahu kan?
Ya Allah, aku harus bagaimana?
Aku gak sanggup untuk celakain Clara.
Karena bagaimanapun jahatnya dia, dia tetap kakak kandung aku.
Usir ratu drama ini, usir sekarang.
Lihat aja ya, Tante.
Aku bakalan
Semua perbuatan tante.
Kamu lihat kan bagaimana Clara?
Mau sampai kapan kamu kasihan sama orang seperti itu?
Saya mau tunjukin kamu sesuatu.
Yang saya yakin bisa bikin kamu berubah pikiran.

Aku
haruslah berbicara beauty star fala diertosomo
Ya Allah, aku gak bisa nabrak Clara.
Oh ya, saya mau tunjukin kamu sesuatu yang saya yakin bisa bikin kamu berubah pikiran.
Ih.
Ih, kok malah berhenti sih? Ayo buruan.
Anak buahnya Mama tuh masih ngejar.
Aduh, udah deh, lo gak usah nanya-nanya ya, cepetan jalan, ayo. Tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Gue mau nanya dulu.
Lo siapa Tante Andis?
Kenapa lo ada di rumah itu?
Jangan-jangan lu istrinya Diego, iya kan?
Terus lo siapa?
Jangan-jangan orangnya orang jahat lagi. Musuhnya mama.
Kalau enggak, buat apaan dia diem-diem masuk kamar dan gak mau ketahuan mama?
Kalau tahu gue anaknya mama, bisa-bisa gue jadi korban balas dendam lagi.
Ih, nggak banget.
Diajak ngobrol malah diem.
Gue nanya serius. Lo tuh siapa sih?
Aduh, gak usah kepo deh lo. Gue akan nanya tau gak?
Jangan-jangan lo kayak orang jahat.
Orang jahat. Lo nuduh gue orang jahat.
Eh, yang ada gue curiga sama lo. Jangan-jangan lo yang orang jahat.
Lu ngapain buang kunci motor gue?
Woi.
Cewek.
terima kasih mama

Andis ngurung dia sama bayinya Diego. Gue harus kasih tau Raja. Berani-berani ya Tante Andis.
Ngusir aku dari rumahnya. Dan sekarang tante berani-beraninya mau ngancurin keluarga aku.
Lihat aja, Tante. Aku bakalan balas semua perbuatan Tante. Aku gak akan diem, Tante.